Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Kemenparekraf, Baparekraf.
Melaunching kampanye Indonesia Care untuk pertama kalinya di kawasan tempat wisata yang ada di Indonesia.
Program kampanye Indonesia Care bertujuan sebagai strategi komunikasi untuk mempromosikan protokol kesehatan.
Yang memberikan rasa aman, nyaman bagi wisatawan yang berkunjung di tempat wisata. Kawasan wisata eksklusif Lagoy Bintan.
Kepulauan Riau menjadi tempat launching program kampanye Indonesia Care oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Pada Sabtu 26 September 2020.
Menteri Pariwisata Wisnu Tama Kusubandio menyebut program Indonesia Care ini diadakan sebagai strategi komunikasi.
Untuk mempromosikan protokol kesehatan yang memberikan rasa aman, nyaman bagi wisatawan yang berkunjung di tempat wisata.
Selain itu, kampanye Indonesia Care juga bertujuan untuk menggerakkan kembali sektor wisata yang terpukul di tengah pandemi COVID-19.
Dalam launching ini, Kemenparekraf, Baparekraf juga memberikan sertifikasi kepada pelaku usaha hotel dan resort.
Di sejumlah kawasan wisata Lagoy Bintan, Kepulauan Riau.
Sertifikasi ini diberikan karena pelaku usaha di bidang wisata tersebut telah lulus verifikasi sebagai hotel.
Yang telah siap menerapkan Indonesia Care dalam panduan pelaksanaan cleanliness, health, safety, and environmental sustainability.
Atau disebut dengan panduan pelaksanaan kesehatan, kebersihan, dan keselamatan untuk sektor hotel dan restoran.
Selain di tempat wisata kawasan Lagoy Bintan Kepulauan Riau, daerah Labuan Bajo Nusa Tenggara Timur, dan Mandalika Nusa Tenggara Barat.
Dalam waktu dekat akan dilakukan kampanye Indonesia Care.
Indonesia Care adalah sebuah strategi komunikasi untuk mempromosikan protokol CHSE tersebut.
Implementasi protokol CHSE di destinasi wisata dibutuhkan untuk menumbuhkan rasa aman dan nyaman bagi wisatawan yang berkunjung.
Apalagi pariwisata Indonesia ke depan mengarah kepada quality tourism.
Implementasi nyata dari kampanye ini adalah melalui proses sertifikasi dan labeling Indonesia Care.
Program ini merupakan proses audit dan verifikasi standar protokol CHSE.
Kepada para pelaku usaha pariwisata dan ekonomi kreatif yang telah melaksanakan uji coba destinasi.
Wishnutama juga mengatakan vaksin juga dibutuhkan untuk memulihkan kembali kondisi wisata yang ada di Indonesia.
Dia menambahkan, tempat wisata di Kepulauan Riau terutama di kawasan Lagoy Bintan masih mengandalkan wisatawan lokal.
Dan masih berkoordinasi dengan negara tetangga Singapura.
Kapan akses untuk turis asing dibuka untuk berlibur ke kawasan wisata Lagoy Bintan?
Perkembangannya, tadi seperti Pak Menko sampaikan, vaksin juga salah satu kunci keberhasilan untuk pariwisata.
Tetapi sekali lagi kita masih belum bisa secara jelas seberapanya.
Kita laksanakan protokol kesehatan dengan sebaik-baiknya.
Selama pandemi COVID-19, sektor pariwisata di Bintan Kepulauan Riau sangat terpukul tanpa ada kunjungan turis.
Sesuai data dari Kemenko Perekonomian yang disampaikan Menteri Airlangga Hartarto saat rapat penanganan COVID-19 dan pemulihan ekonomi nasional.
Di kawasan wisata Lagoy Bintan Kepulauan Riau Batam dan Tanjung Pinang.
Ada 3 juta turis dalam setahun berlibur ke tiga daerah tersebut.
Sehingga bisa menghasilkan 15 miliar usd.
Arpandi, Kabupaten Bintan, Kepulauan Riau.